Pendukung Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama untuk maju pilkada melalui jalur independen tak main-main.
Belum genap setahun bekerja, teman Ahok sudah mengumpulkan 976 ribu lebih formulir dukungan dilengkapi fotokopi KTP.
Pemilih Ahok pun mengaku siap jika nanti didatangi petugas KPUD untuk diverifikasi secara faktual.
Sekretariat Pusat Teman Ahok di Graha Pejaten, Jakarta Selatan semakin sibuk jelang batas akhir penyerahan dukungan KTP ke KPUD pada 3 Agustus 2016.
Sampai saat ini, teman Ahok sudah berhasil mengumpulkan lebih dari 976 ribu formulir dukungan disertai fotokopi KTP.
Jumlah tersebut sudah melampaui ketetapan aturan jalur independen yang mensyaratkan 7,5%
Dari total populasi warga DKI Jakarta yang berjumlah 532 ribu.
Teman Ahok mengaku optimis sampai 3 Juli 2016, 1 juta KTP akan terkumpul.
Tak hanya mengumpulkan KTP, teman Ahok ternyata juga melakukan verifikasi internal untuk memastikan bahwa KTP yang diserahkan bukanlah dukungan fiktif.
Verifikasi internal teman Ahok berlangsung dua tahap.
Pertama dengan menghubungi langsung melalui telepon.
Namun, tidak semua pemilih Ahok dikontak satu persatu karena banyaknya jumlah pemilih.
Tim verifikasi hanya menelpon 10% dari total jumlah formulir yang masuk per hari.
Tahap kedua verifikasi melalui SMS massal.
Semua pemilih yang sudah masuk datanya akan mendapat SMS konfirmasi dari teman Ahok.
Itu verifikasi internal pertama kami.
Setelah kami sudah melakukan telepon, lalu kami akan melakukan penginputan data dari KTP tersebut.
Dan semua data yang sudah diinput sama kami akan menerima SMS.

Dapat SMS.

Terkait aturan dalam Undang-Undang Pilkada yang menyebutkan KPUD akan melakukan verifikasi faktual secara tatap muka langsung.
Para pemilih Ahok menyatakan siap bertemu langsung dengan petugas KPUD.
Siap setiap saat 24 jam.
Nggak ada masalah, kita fight terus, dukung terus.
Yang pasti saya siap saya untuk menunggu verifikasi dari KPUD dan seandainya cuti pun saya ambil cuti.
Yang penting ketahuan dulu tanggalnya kapan gitu kita cuti.
Sebelumnya, aturan verifikasi faktual KPUD dikritik semakin menyulitkan langkah Ahok maju melalui jalur independen.
Pihak teman Ahok sendiri rencananya akan merekomendasikan kepada KPUD untuk memanfaatkan kemajuan teknologi seperti Skype atau video call untuk bertatap muka kepada para pemilih.